Inilah Depot Es Semanggi yang berada di Jalan Ahmad Yani, Kelurahan Menowo, Kota Magelang, Jawa Tengah.
Warung es Semanggi ini sudah ada sejak tahun 19.
Usaha depot es semanggi merupakan usaha turun-temurun dan kini diteruskan oleh Sumilah.
Yang merupakan generasi kedua yang mewarisi dari orang tuanya.
Itu dulu Yangkung saya belum pernah tahu Yangkung yang mana.
Dulu perwira dinasnya di Jakarta, di Ketek Semanggi.
Sok nek dodolan jenenge Semanggi wae, wong aku tugase nang jembatan Semanggi.
Ternyata Yangkung itu meninggal di sana, tidak bisa pulang.
Di Dapot Es Semanggi, komposisi utama minumannya adalah perpaduan santan dan sirup beraneka warna.

dan jadinya di depot es semangi ada banyak hal yang bisa diakses oleh pemiliknya
Dan bisa juga dinikmati dengan tambahan susu, roti, tape, dawet, juga pleret.
Di sini sajian es yang menjadi andalan adalah es pleret.
Karena rasanya kenyal dan lembut di lidah.
Pleret terbuat dari adonan tepung beras yang dibentuk bulat.
Untuk satu porsi es semanggi dijual bervariasi dari harga Rp6.000 hingga Rp10.000.
Dari Jawa Tengah, kita beralih ke Sumatera Utara.
Di kota Medan ada kuliner yang juga melegenda.
Salah satunya Pokat Kocok Bu Iyah.
Yang dikelola turun-temurun selama tiga generasi.
Menurut cerita, warung Pokat Kocok Bu Iyah ada sejak tahun 19.
Dan merupakan tempat menjual es alpukat pertama di Kota Medan.
Lokasinya pun tidak berubah sejak dulu.
Yakni Simpang Lugur Jalan KL Yosudarso.
Kita pakai bahan dasar memang pokat.
Nggak ada campuran air yang macam jus-jus yang lain.
Kita memang bisa tengok sendiri, pokoknya sendiri di Kacok.
Cara membuat es pokat ini cukup sederhana.
Alpukat dikocok dengan alat kocok manual, kemudian dicampur santan dan gula cair.
Selanjutnya diberi topping parutan es lalu disiram dengan gula merah dan susu kental manis.
Bu Iya ini sering diburu pelanggan pada siang hingga sore hari.
Tapi tak sedikit juga pelanggan yang datang pada malam hari.
Harganya pun relatif murah, hanya Rp14.000 per gelas.
Tim Liputan CNN Indonesia.